Yang nelfon Pak Bima? Kamu bisa pergi sekarang. Ya udah, mana gaji saya? Gaji dari mana? Yang ada gaji kamu minus.
Karena ulah kamu, saya jadi rugi.
Ya nggak bisa gitu dong, Pak.
Perjanjiannya kan saya dibayar per hari.
Saya perlu telepon orang tua kamu.
Kira-kira batu bata bakal lancar-lancar aja nggak ya kerja di sana?
Hah, dia yang kerja.
Kenapa jadi gue yang tegang gini?
Lagi mikirin.
Gue kepikiran sama pangeran.
Dia kan lagi kerja tuh jadi pelayan di restoran.
Tapi kok gue ngerasa kayaknya dia gak bisa ya kerja kayak gitu.
Segitu perhatiannya lo sama dia.
Tapi ya gue gak yakin aja dia bisa mulus-mulus aja gitu kerjanya.
Lo tau kan sifat dia kayak gimana?
Takutnya dia bikin masalah lagi.
Dagangan gue ke restoran itu.
Kalau misalnya dia aneh-aneh, nanti nama gue juga ikutan jelek.
Kenapa gue jadi kesel gini ya?
Dengar Putri khawatir sama pangeran.
Kelihatan kali.
Itu kelihatan dari muka lo.
Lo kelihatan gak suka kalau gue khawatir sama batu bata.
Lo lupa apa yang dia udah lakuin ke lo?
Dia bully lo abis-abisan waktu pertama kali lo masuk sini.
Lo gak seharusnya khawatirin dia.
Yakin? Itu alasannya? Gak ada alasan lain kenapa lo gak suka gue khawatir sama dia?
Pangeran ada di sana. Oke Mel, logikanya gini ya. Kalau emang itu

Biasanya lo tuh paling gercep tau gak sih kalau ada momen.
Buktinya lo diem aja.
Lo gak yakin kan?
Ya gimana mau gercep, orang kondisi lagi kayak gitu ya gak mikirin HP lah.
Udah lah Mel, gak usah pikirin lagi.
Gue kepo banget, kita harus balik ke restoran itu.
Ya yakin banget lah, why not?
Oke, Mel, lo pikirin dong, lo tuh wasting time banget.
Mending lo siap-siap buat nanti sore.
Ya kan? Lo belum makeup, belum curl your hair, ngeblow your nails.
Itu tuh makan waktu banget semuanya.
Ngapain juga sih balik lagi ke restoran?
Ya itu juga kalau ada pangeran. Kalau nggak ada gimana?
Anggap aja semuanya gak ada, kita lupain pangeran.
Kayak serius banget.
Eh, udah kelasnya Pak Regar nih. Yuk, masuk.
Saya lupa.
Mundur 1 jam ya.
Soalnya saya ada rapat penting sama.
Rektor, cuma saya yang bisa.
lagi luar biasa gak
b awareness banget
Wah.
I'm for.
God.
Yaudah, gue bilang ke anak-anak kelas dulu ya.
Ki, lo masih utang loh. Belum jawab pertanyaan gue barusan.
Udah gak usah dibahas sekarang.
Kok gitu sih?
Loh. Oke, gue udah sampai.
Kok Rizky buru-buru pergi sih?
Tadi tuh gue nanya sama dia, kenapa dia gak suka kalau gue khawatirin pangeran.
Tapi dia malah gak mau jawab.
Ya kali Rizky mau ngaku ke lo, Put.
Lo tau ya sebenarnya kenapa dia kayak gitu?
Ya gue gak tahu. Lo pepetin aja si Rizky, siapa tahu dia ngaku.
Masalahnya tuh dia ngehindarin gue terus.
Kabur kali dia.
Kegap nyuri kali.
Nyuri? Rizky nyuri? Gak mungkin, lo jangan nuduh deh.
Ya elah Put, nyuri hati keles.
Aduh, beneran gue gak ngerti. Lo tuh gak menggunakan bahasa verbal yang persuasif dan juga artikulatif.
Wah, ini nih udah persis kayak Pak Regar loh.
Aduh, gak peka banget sih lo, Put. Gregetan gue.
Ya udah, gue lapar. Yuk kantin. Yuk.
Putri terus nanyain gue lagi. Soal gue yang gak suka dia khawatir sama pangeran.
Karena gue juga belum yakin sama perasaan gue sendiri.
Mohon maaf, saya tidak bisa terima kamu kerja di sini karena saya belum butuh pegawai tambahan.
Saya bisa kok kerja apa aja. Bersih-bersih juga nggak apa-apa.
Kalau gitu saya permisi.
Aneh banget. Kenapa sih? Gak ada satupun orang yang nerima gue kerja.
Emang sesusah itu apa nyari kerjaan?
Tapi gue gak bisa gini terus.
Yang ada kasihan Bu Nawang.
Enggak, gue gak boleh nyerah sama keadaan.
Gue gak boleh nyerah sama papa.
Gue harus buktiin ke papa kalau gue bisa kok.
Gue bisa survive tanpa apa pun fasilitas dari papa.
Kalau kayak gini terus, yang ada fix gue auto ceking.